Komunitas fotografi di Malang menggelar sesi pemotretan yang menampilkan perpaduan model cantik dengan modifikasi mobil yang menakjubkan.
Bagaimana hasilnya? Berikut liputannya. Bertempat di salah satu kafe di Jalan.

Sang model lebih rileks, para fotografer ini pun sedikit menggodanya. Tantangannya itu pasti dari modelnya cantik-cantik ya. Terus kita juga harus dapat moodnya si model. Terus habis itu juga kita ngarahinnya juga kalau. Sementara untuk sesi outdoor, penggagas acara berkolaborasi dengan komunitas mobil modifikasi.
Dengan memadukan model cantik dengan sejumlah mobil modifikasi, para fotografer harus mempertimbangkan komposisi yang seimbang agar nyaman dilihat.
Ya, selain sebagai sebuah hunting fotografi event, berkolaborasi dengan komunitas mobil modifikasi juga sebagai ajang silaturahmi dan bertukar ilmu antar komunitas.
Kita memang adakan rutin dengan punya tujuan untuk mengumpulkan dari teman-teman komunitas yang ada.
Sementara bagi seorang model, tampil di sebuah event fotografi, bersikap profesional harus selalu dipegang teguh.
Meski banyak godaan dari sang fotografer, hal ini hanya dianggap sebagai cara untuk mencairkan suasana.
Pasti digodain, ya juga namanya cewek digodain sama cowok biasa.
Bagi Anda pecinta fotografi, tak ada salahnya mencoba hal-hal baru dengan memadukan barang yang unik dengan model-model yang cantik.
Selain menambah pengalaman, perpaduan kecantikan model dan keunikan obyek pendamping bisa menambah daya tarik hasil foto Anda.
Abdul Malik, Malang.